Diunggulkan di tempat teratas, The Minions bertemu dengan ganda Thailand Supak Jomkoh Kittunupong Kedren di babak 16 besar.
Game pertama Minions menang 21.
Pemenang dari pertandingan ini harus ditentukan lewat partai rubber game setelah ganda Thailand mengambil game kedua dengan kemenangan 21.
Di game penentuan, ganda Thailand kembali sempat unggul dalam pengumpulan angka.
Namun, Kevin Marcus bisa kembali menemukan ritme permainannya.
Minions pun memastikan satu tempat di perempat final setelah bisa mengambil game ketiga dengan kemenangan 21.

Di babak 16 besar, nomor tunggal putra pemain Indonesia Anthony Sinisuka Ginting harus berhadapan dengan pemain Thailand Sitthikom Thammasin.
Kali ini Ginting mampu sepenuhnya menguasai jalannya pertandingan.
game pertama ginting menang dua puluh satu tiga belas
Di game berikutnya, Ginting tak memberikan kesempatan pada lawannya untuk berkembang.
Peraih medali perunggu Olimpiade Tokyo ini pun mengakhiri perlawanan Tanasin dalam waktu 44 menit.
Dan menang 21-14 di game kedua.
Hasil ini membuat Ginting melaju mulus ke perempat final Indonesia Master 2019.
Erlangga Wisnu Aji, Probokus Hartoyo, Jakarta.